Masih dari Surabaya, pasar tradisional Wonokromo membuat terobosan baru dengan mendirikan tempat penitipan anak bagi para pengunjung.
Tempat penitipan anak ini minggu kemarin dibuka resmi oleh Wali Kota Surabaya.
Inilah satu-satunya tempat penitipan anak yang ada di sebuah pasar tradisional di Indonesia yang pertama kali disediakan oleh sebuah pasar di Surabaya.
Tempat penitipan anak yang dilengkapi dengan fasilitas bermain ini sengaja disediakan gratis bagi para pedagang dan juga pengunjung pasar.
Minggu sore, tempat penitipan anak yang letaknya di dalam pasar tradisional Wonokromo ini dibuka secara resmi oleh Wali Kota Surabaya Tri Rismaharini.
Selain bisa bermain, anak di sini juga diberikan fasilitas lainnya, seperti edukasi menggambar dan dasar agama untuk anak usia balita hingga 10 tahun.
Tempat penitipan anak ini sendiri mampu menampung 30 orang anak setiap harinya.
Dengan adanya tempat ini, maka warga yang berbelanja maupun berdagang di pasar akan sangat terbantu.
Mereka bisa tenang melakukan aktivitas jual beli meskipun harus membawa anak ke pasar.
Selain itu, anak-anak juga akan lebih betah saat diajak ke pasar karena fasilitasnya juga bersifat edukatif.
Edukatif di sini jauh lebih baik. Lantas untuk sarana maupun prasarananya di sini lebih memadai.
Sementara untuk keamanan anak-anak selama ada di tempat penitipan ini.
PD Pasar Surya bekerjasama dengan sejumlah ibu-ibu PKK dari Kecamatan Wonokromo melakukan pengawasan dan penjagaan.
Selain fasilitas edukasi bagi anak, di tempat ini juga disediakan tempat laktasi bagi ibu-ibu yang menyusui.
Terutama pasar utama dan pasar kelas 1 harus ada tempat penitipan anak, sehingga pedagang yang mempunyai balita maupun pengunjung yang berbelanja dan ada balita itu tidak kerepotan dengan anaknya.
Tempat penitipan anak akan dibuka sesuai jam operasional pasar.
Dari pukul 8 hingga 5 sore.
Tempat penitipan anak di Pasar Wonokromo ini adalah pilot project atau uji coba bagi pasar-pasar tradisional lainnya.
Karena hal ini adalah pertama kalinya di Surabaya, bahkan juga di Indonesia.
Wahyu Pratama, Surabaya.